Ya, tiga dari empat tersangka perampokan di Pulau Mas, Jakarta Timur telah ditangkap oleh polisi.
Satu di antaranya tewas ditembak.
Mereka merupakan pemain lama yang sudah pernah melakukan aksi serupa alias residivis.
Sehari setelah pengungkapan kasus perampokan di Pulau Mas, Jakarta Timur,
Polisi berhasil menangkap 3 dari 4 orang yang diduga sebagai pelaku perampokan.
Rabu siang, dua tersangka yakni Ramlan Butar-Butar dan Erwin Situmorang.
Ditangkap di daerah Rawalumbu, Kota Bekasi.
Ramlan Butar-Butar merupakan residivis kasus serupa.
Ramlan tewas ditembak polisi saat penangkapan.
Warga Gangkalong, Rawalumbu sehari-hari mengenal Ramlan Butar-Butar sebagai sopir angkot K11.
Jurusan Terminal Bekasi Bantar Gebang.
Polisi juga sudah lama mengenal Ramlan sebagai pelaku perampokan.
Ramlan pernah terlibat sejumlah kasus perampokan rumah mewah.
Di antaranya di rumah artis Farouk Afero dan toko grosir.
Di Cimanggis tahun 2004.
Dia juga merampok sebuah rumah di Bogor dan toko material di Cimanggis tahun 2015.
Akibat aksinya, Ramlan juga sudah pernah ditangkap Polresta Depok tahun 2015.
Menurut polisi, saat perampokan di Pulau Mas, Ramlan menjadi pelaku yang paling dominan.
Ramlan yang pertama masuk rumah dan menyuruh korban masuk ke kamar mandi.
Yang bersangkutan berperan sebagai kapten.
Yang lebih dominan dalam.
Pelaksanaan perampokan sebagai pembunuhan dan penyekapan.
Dan yang bersangkutan sudah malang melintang menjadi pelaku perampokan sejak tahun 2000.
Sedangkan Erwin Situmorang kini masih dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Karena luka tembak saat penangkapan.
Bersama Ramlan, Erwin ikut masuk rumah Dodi Triono.
Dan ikut berperan memasukkan korban ke kamar mandi.
Akibat penyekapan itu,
Enam orang meninggal karena kekurangan oksigen.
Rabu malam, polisi juga menangkap Alvin Barnius Sinaga.
Alvin ditangkap di kawasan Villa Mas Indah Blok C, Bekasi Utara, Kota Bekasi.
Setelah penangkapan, polisi membawa Alvin ke Polda Metro Jaya.
Pada pukul 5 lebih 30 menit Kamis pagi untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Saat perampokan di Pulau Mas, Alvin berperan sebagai sopir kendaraan yang membawa pelaku.
Polisi masih mengejar tersangka keempat.
Bernama Yuspane.